Sejumlah artis nasional seperti Anang Hermansyah, Souljah hingga Pee Wee Gaskin.
Memeriahkan acara Pesta Rakyat Ganjar Pranowo di Kabupaten Bogor.
Acara ini pun digelar agar masyarakat lebih mengenal sosok Ganjar Pranowo. Pesta Rakyat Ganjar Pranowo digelar di Kabupaten Bogor, Jawa Barat pada Minggu.
Pesta rakyat ini dimeriahkan sejumlah artis nasional seperti Anang Hermansyah, Thariq Halilintar, Souljah, Pee Wee Gaskin, dan Om PMS.
Phil Soldier menilai festival musik ini bisa merangkul segala kelompok usia.
Untuk bisa bernyanyi dan berjoget bersama.
Menurut kita sih seru-seru banget dan nggak nyangka juga kita tadi jalannya berliku-liku ya.
Berliku-liku, berliku-liku, kelihatannya sepi, gelap kanan kiri, tiba-tiba lapangan dan rame.
Kalau saya sih melihatnya berwibawa lah ya, berwibawa dan cocok lah untuk menjadi pemimpin Indonesia kita ini.
Yang kita baca di jalan itu.
Iya, yang lain nggak bakal kuat, cukup Ganjar aja.
Selain menghadirkan festival musik, acara ini juga menghadirkan UMKM setempat.
Bazar khusus UMKM lokal hadir dengan beragam pilihan buah tangan khas Bogor.
Dan sajian kuliner tradisional.
Inisiatif ini diterima dengan antusias oleh masyarakat yang merasakan manfaat.
Dari adanya platform untuk memperkenalkan produk-produk andalan yang berasal dari wilayah mereka.
Ketua DPW Sahabat Ganjar Jawa Barat, Karmila mengungkapkan.
Sahabat Ganjar ingin merangkul warga Kabupaten Bogor untuk lebih mengenal sosok Ganjar Pranowo.
Dan mendukung UMKM di sekitar lokasi diadakannya acara.
Tujuan kami mengadakan Pesta Rakyat Ganjar Pranowo di sini itu.
Selain kita mengenalkan sosok Bapak Haji Ganjar Pranowo kepada masyarakat di Kabupaten Bogor.
Kita juga selain itu ikut memperkenalkan UMKM di sini.
Bapak Ganjar Pranowo pun sangat mau memajukan UMKM untuk masyarakat di Jawa Tengah khususnya.
Dan semoga nanti dikala Bapak Haji Ganjar Pranowo terpilih menjadi presiden.
Beliau pun akan meningkatkan UMKM nasional, khususnya di Kabupaten Bogor ini.
Dukungan penuh dari sahabat Ganjar memberikan dorongan positif bagi terwujudnya acara.
Selain itu, Pesta Rakyat Ganjar Pranowo ini juga turut memperkuat rasa kebersamaan.
Dan semangat gotong royong di antara masyarakat.